Menjelang Imlek, kain penutup patung Dewa Perang Cina di Klenteng Kwang Sing Bio, Kabupaten Tuban dilepas.
Pelepasan tutup patung tertinggi se-Asia Tenggara yang pembangunannya menuai protes itu dalam rangka renovasi guna menyambut Hari Raya Imlek.
Menjelang perayaan Imlek, kain penutup patung Dewa Perang Cina Kuan Sing Te Kion yang berada di halaman belakang Kelenteng Kuan Sing Bio Kabupaten Tuban dicopot.
Selama ini, patung setinggi 30,4 meter ini ditutup setelah keberadaannya menuai protes karena tak memiliki izin pembangunan.
Pencopotan kain penutup patung tertinggi di lingkungan kelenteng se-Asia Tenggara hingga mendapat rekor muri ini dalam rangka renovasi, karena patung mengalami banyak kerusakan dan keretakan.
Seperti biasa kita bersihin, ya, masang lampion-lampion kita pasangi semua, pembersihan, itu aja.
Patung itu kan ada yang rusak, jadi ada yang retak, itu khawatir kalau jatuhin orang, sehingga itu diperbaiki.
Tak hanya patung Dewa Perang, renovasi juga dilakukan pada seluruh bagian kelenteng.
Di antaranya mengecat tembok, mengganti lampion, dan mempercantik altar sembahyang.
Diketahui patung Dewa Perang Cina Kwan Sing Te Kion ini sempat viral dan ramai diperbincangkan netizen.
Tak hanya ungkapan kagum dan bangga.
Obrolan di media sosial juga mengarah pada isu SARA yang rawan ditunggangi pihak tak bertanggung jawab.
Bahkan sejumlah ormas dan LSM sempat melakukan protes menuntut patung dirobohkan dengan menggelar aksi unjuk rasa.